Seorang mucikari PSK daring di Banda Aceh, Aceh menjalani eksekusi cambuk di Masjid Baitus Salihin Ulee Kareng.
AI harus menerima hukuman 37 kali cambuk di depan umum.
Jumat siang, AI harus menjalani hukuman cambuk karena melanggar pasal 25 ayat 1 tentang Ikhtilat Qanun, Hukum Jinayah Aceh.
Dalam persidangan di Mahkamah Syariah Kota Banda Aceh, AI divonis 40 kali cambukan.
Namun karena ia sudah mendekam di penjara selama 3 bulan, hukumannya dikurangi sebanyak 3 kali.
Selain AI, ada 9 terpidana lain yang harus menjalani hukuman cambuk.
Mereka terjerat kasus maisir, ikhtilat, dan khamar.
Hukuman cambuk di depan umum yang dijalani bervariasi mulai 2 kali hingga 36 kali.
Hari ini kita.
Melaksanakan hukum cambuk 11 orang, ya.
Dengan berbagai pelanggaran syariat.
Benar, ada satu orang yang non-Muslim.
Itu atas permintaan sendiri.
Jadi itu kalau di dalam aturan ya, kalau dia minta sendiri ya tentu Pak Kajari ya membolehkan.